Kamu ini sebenarnya siapa? Ayo kita pergi dari sini sekarang. Siapa kamu? Tunggu, tunggu, saya nanya dulu.
Kabar ke rumah. Apa Papa terlalu asik sama Amira? Sampai Papa nggak ingat sama aku, nggak ingat sama Mama, nggak ingat sama Mama Lena, dan juga nggak ingat sama Kak Mesya. Non masih mikirin Tuan Prabu yang belum
Pulang ya, Non. Man, kamu tuh selalu aja tahu ya apa yang aku pikirin sekarang. Gimana aku nggak ngertiin, Non? Kalau Non Zaira
Ya udahlah, Non. Non nggak usah terlalu khawatir. Ya mungkin Tuan Prabu emang nggak sempat ngabarin Non. Itu kan.
Ngapain, Non? Makasih ya, Man. Man, kenapa sih kamu baik banget sama aku? Kenapa kamu selalu bisa bikin aku tersenyum? Ya karena aku... Amira tuh beruntung banget ya, Man.
Bisa disukain sama laki-laki yang
Sebenarnya yang aku suka itu Waduh, Arman kayaknya mau nyatain.
Cinta nih ke Non Zaira. Gawat, aku harus mencegahnya. Aduh. Aduh, aduh, Bi Surti? Bude. Aduh, Man. Aduh, sakit banget ini, Man. Aduh, Man. Aduh, Bude ini kenapa sih bisa keseleo sih, Bude?
Nyawer aku sih? Kenapa sih? Udah pura-pura. Supaya kamu gak nyatain cinta.
Kamu ke Nonzaira, ngaku sama Bude.
Kamu mau nembak Non Zaira, ya kan?
Siapa yang mau nembak? Jangan ngawur deh.
Aduh, Man. Bude ini pernah muda, Man.
Budi pernah dikejar-kejar puluhan pemuda di kampung.
Ada yang namanya Bang Midun, Man.
Dia ngutarain cintanya ke Bude.
Dengan bawain makanan kesukaan Bude, Ma.
Terus ada Bang Joko, Man.
Dia nembak Bude pakai senapan angin.
Enggak, maksud Bude.
Dia ngutarain cintanya dengan menunjukkan kemampuannya.
Berburu dengan senapan angin.
Terus siapa lagi ya?
Keringetnya itu loh.
Dia bela-belain modif motornya.
Jadi motor gede pakai mesin gilingan padi, Man.
Supaya bisa ngajak Bude jalan-jalan ke pasar malam.
Kalau kamu ketemu sama dia.
Udah ngomong panjang lebar dia malah kabur.
Saya tidak membangunkan kamu, tapi
Saya mau mencari ibu kamu.
Kalau kamu bangun,
Kamu juga bisa langsung mencari ibu kamu.
Kalau kita berpencar, siapa tahu lebih cepat ketemu.
Jam 1 siang nanti, kita ketemu di tempat ini lagi ya.
Apa Pak Prabu betul-betul cari ibu?
Kenapa Pak Prabu selalu bisa buat hati aku tersentuh seperti ini?
Harus cari ibu lagi.
Gelang itu. Di mana? Apa? Jalan apa? Apa? Jalan apa?
Siapa lo? Brengsek! Kurang ajar! Ngomong.
ayo kita pergi dari sini sekarang

Kamu ini sebenarnya siapa? Ayo kita pergi dari sini sekarang. Siapa kamu?
Tuh, tuh, masa
Dulu itu siapa? Saya harus tanya dulu itu siapa? Lebih baik kita pergi sekarang.
langsung ke terminal
Langsung ke Jakarta.
Aku mau ketemu Amira.
Aku kasih tahu Mas Iksan.
Kalau Amira sudah tinggal.
Bersama Prabu Wijaya sekarang ini.
Saya betul-betul nggak habis pikir.
Kenapa saya sekarang malah membantu
Membebaskan Utari dan juga Ihsan.
Rasanya saya rela melakukan.
Apa saja demi
Saya capek, Pak.
Saya muak sama semua uang Bapak.
Bahkan meski saya nggak mau Amira tahu soal semua ini.
Saya membebaskan mereka tanpa melibatkan uang saya sedikit pun.
Saya membebaskan orang tua Amira dengan tangan saya sendiri.
Saya nggak tahu kenapa kamu masuk begitu dalam ke hati saya.
Saya juga nggak tahu kenapa bagi saya.
Putri kesayangan saya.
Padahal kamu adalah anak dari orang yang paling saya benci.
Aku udah cari ibu ke mana-mana.
Tapi aku nggak nemuin petunjuk sedikit pun.
Aku harus balik ke tempat tadi.
Mudah-mudahan Pak Prabu.
Udah nemuin petunjuk.
Saya mendapat info kalau ibu kamu sempat terlihat di terminal bis pagi ini.
Mungkin ibu kamu mau kembali ke Jakarta.
Karena kamu belum kembali waktu saya datang.
Saya memutuskan untuk langsung menyusul ke terminal bis.
Kita bertemu di terminal bis ya.
Apa semua ini benar?
Aku harus ke terminal bus sekarang.
Aku
Aku
kemana b hyun branch